PT Goto Gojek Tokopedia menargetkan akan mempercepat target pencapaian profitabilitasnya.
Perseroan ditargetkan akan tumbuh positif pada kuartal keempat tahun 2021.
CEO Chairman PT Goto William Tanuwijaya menegaskan PT Goto ingin mandiri secara finansial.
Dan tak ingin bergantung pada sumber pendanaan dari pihak luar.
William Tanuwijaya menambahkan sejumlah langkah restrukturisasi organisasi dan rencana strategis.
Sudah dilakukan pihak Persero untuk mencapai arus kas positif pada kuartal keempat tahun 2022.
Tiga langkah strategis yang sudah dilakukan sejak awal tahun 2022 meliputi optimalisasi pendapatan.
Dengan optimalisasi struktur komisi di unit bisnis on demand service and e-commerce.
Pengelolaan beban usaha, dan pengembangan produk berbasis ekosistem terintegrasi.
William optimistis target perseroan untuk mencapai arus kas operasional positif.
Akan terwujud pada kuartal keempat 2022.
Buat kami ini penting.
Jadi kami tadi Andre juga menyampaikan sekilas bahwa kami tahu bahwa tanggung jawab kami sebagai GoTo.
GoTo ini sangat dekat dengan sehari-hari masyarakat Indonesia.
Tadi puluhan juta pengguna yang bertransaksi sudah menjadi bagian hidup dari masyarakat sehari-hari.
Cita-cita kami bagaimana value tadi bisa terus dijaga, bahkan terus berkembang.
Tahun dari sekarang, harapannya ratusan tahun dari sekarang.
Dan untuk itu maka yang pertama perusahaan memang harus bisa berdiri di kaki sendiri.